Dalam sehari, rumah makan ini bisa menghabiskan 80 kg sampai 1 kuintal daging sapi.
Belum diketahui berapa lama Eko akan diperiksa hari ini.
Tapi yang jelas kan yang jadi korban adalah anak-anak.
Tidak pernah membosankan berkeliling sungai dengan pemandangan pepohonan rindang sebagai bahu jalan.
Nilai manfaat itu harus juga didistribusikan dalam bentuk virtual account.